Bergabung itu tujuannya apa?
Balik lagi ke terminal.
Kan dulu kita semua di sini.
Ngobrolnya jangan di sini.
Kalau mau pindah silakan aja.
Tapi makannya bayar dulu.
Tadi makan apa aja?
Jangan buang sampah sembarangan.
Suruh ke sini, cepat.
Ada apa, Pak?
Masa training kamu diperpendek.
Kamu langsung saya angkat jadi pegawai tetap.
Mulai besok sudah pakai seragam.
Ngapain sih bikin kaget?
Lagi nunggu siapa?
Nggak nunggu siapa-siapa.
Tapi kayak yang lagi nunggu. Gelisah.
Karena yang ditunggunya nggak dateng-dateng.
Ada janji sama orang?
Belum datang ya?
Kita kan lagi nungguin perempuan yang sama.
Yang kemarin belanja.
Itu kecengan kamu.
Malu ya sama Taslim.
Saya barusan ketemu perempuan.
Saya tegur dia.
Terus senyum ke saya.
Saya baru nggak datang sehari aja.
Udah ada perkembangan luar biasa.
Mawar jatuh cinta.
Ikutin dia keliling pasar.
Yang duluan siapa?
Saya mah cuma ikut.
Saya memang udah di dalam pasar.
Kamu yang nyusulin dia.
Dari parkiran masuk ke pasar.
Gak usah ribut.
Kalian berdua itu bikin saya jadi penasaran.
Jadi pengen lihat perempuan itu.
Kedengeran sama saya.
Tony lagi mau ketemu Otang.
Mau memperpanjang masalah?
Tony pengen kita semua bergabung seperti dulu.
Ya.
Yang bikin kita jadi begini.
Dari teman jadi musuh.
Itu bos Bubun.
Benar kita mau damai?
Tony bilangnya begitu.
Jangan-jangan ini jebakan.
Kita kan udah tahu itu mungkin.
Kita udah siap.
Bergabung itu tujuannya apa?
Balik lagi ke terminal.
Kan dulu kita semua di sini.
Ngobrolnya jangan di sini.
Kalau mau pindah silakan aja.
Tapi makannya bayar dulu.
Tadi makan apa aja?
Jangan buang sampah sembarangan.
Ini mau dikumpulin tempat biasa.
Nanti dijemput sama tukang sampahnya.
Tadi gak nanya.
Saya sekarang nggak tahu harus gimana.
Saya gak tahu harus gimana.
Saya nggak tahu dia itu namanya siapa.
Gak tahu rumahnya di mana.
Gak tahu dia dari mana.
Gak tahu mau ke mana.
Kalau mau saya cari.
Saya mau cari ke mana?
Itu bukan orangnya.
Ini bukannya politik Tony buat narik massa pendukung?
Kalau iya, memangnya kenapa?
Kalau gagal, out semua kita dari sini.
Gak usah takut.
Kita pernah keluar dari sini.
Dan sampai sekarang kita masih hidup.
Waktu kamu keluar dari sini.
Kamu sering ribut sama istri gara-gara masalah dapur.
Waktu kamu keluar dari sini.
Kamu gak bisa biayain anak kamu yang waktu itu harus dirawat di rumah sakit.
Gak usah perang.
Masih minat kerja di sini.
Saya sementara nggak muncul dulu.
Terminal kamu yang urus.
Kalau ada yang nyari saya.
Atau nanya saya di mana.
Bilang aja nggak tahu.
Waktu tadi kamu bilang siap, Bos.
Kamu gantiin dia?
Dia bilangnya cuma gitu.
Terminal kamu yang ngurus.
Kalau bukan gantiin dia.
Berarti posisi kamu gantiin Tony.
Gimana nanti aja lah.